Ponuni sama Po Amina sama aja ya.
Pok Noni kan kaya tuh.
Jadi Po Aminah iri.
Pomina gak iri sama Ponunik.
Pok Mina nggak suka berantem.
Pok Minah pindah warung.
Karena dia nggak mau dilihat Pok Nunik.
Nunik iri sama Po Aminah.
Ponunik demen cari gara-gara.
Dia lagi ngeledekin Bang Rijal.
Ya, terima kasih, Pak.
Saya setuju saja kalau hubungannya dilanjutkan.
Indra dan Nadia nggak boleh berdua-duaan.
Harus ada teman kalau dia pergi ke mana-mana.
Saya setuju, Pak.
Saya juga setuju.
Mah, Akang udah punya akun buat narik.
Akang mau minta doa dulu dari mama.
pak dipanggilin sama emak
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Pak, dipanggil sama emak.
Udah dapet hansip baru?
Udah sebulan nempel poster.
Belum juga ada yang daftar.
Siapa yang mau daftar jadi hansip?
Itu si Muhram kan lagi nganggur.
Coba aja lu tawarin jadi hansip.
Siapa tahu dia mau.
Oh iya bang, kalau begitu.
Ayo berangkat ke sono sekarang, Bang.
Lu kan sekarang udah jadi ketua RW.
Udah nggak boleh lagi pakai pakaian hansip.
Ayah kagak ada baju yang lain, Bang.
Gaya lu ngomong juga harus berubah.
Bukan orang nomor satu di Tanah Baru.
Gue juga nggak boleh lagi.
Ya, Pak RW ya?
Mau nggak jadi penasehat aye?
Bang Juki mau kampung tambah kacau.
Mau jadi kacau?
Iya, gue mau jadi penasehat lu.
Ada apa, Mak?
Kayaknya genteng gua itu ada yang pecah.
ndak ada apa apa
Bentar.
Lu nggak mau? Rizal?
tidak ada apa apa
Ya.
Ngeband kalau liburan semester. Ngebandnya di stop dulu. Nat.
Kan karir gue juga. Kamu harus punya prioritas.
Oh ya udah, biar gue aja.
Duit gua kurang.
Lu gimana sih? Masa nemenin gue gak bawa duit?
Lu gak lihat meja gue sepi.
Terus gue bayarnya gimana?
Muka gua taruh mana?
Susah ngajak-ngajak gua lu.
Derita lo lah, bukan urusan gue.
Bayar ST.
Bisa. Sotoy lu. Orang gua.
Kita makan siang yuk.
Enggak ah, nggak lapar.
Terus kamu pengennya apa dong?
Lo jangan gangguin gue.
Nggak ada yang pecah, Mak.
Udah Rijal periksa semua.
Periksa yang benar.
Nggak ada yang bocor.
Ngecek doang sebentar.
Dari mana sih emak tahu?
Kalau gentengnya bocor.
Kemarin gak hujan.
Udah turun aja.
Dulu lu sering ke sini.
Si Indri juga sering ke sini.
Semuanya juga udah gak pernah datang ke sini.
Buka usaha salah juga.
Mak maunya Mina gimana sih, Mak?
Gue pinginnya lu tuh semua masih butuh gue.
Emak. Ya.

Ya udah sekarang.

Tadi kan lu udah suruh dia turun.
Gue demen.

dia nurut sama gue
Dia nurut sama gue.
Thank you.
Kamu mau nggak jadi hansip?
Wah, mau banget atuh yo.
Kenapa kamu nggak daftar?
Saya takut tidak lolos tes, yo.
Dulu saya tes jadi tentara gagal.
Tes jadi satpam tidak lolos juga.
Saya takutnya tes jadi hancur juga.
Iya, karena dia nggak mau dilihat Pok Nunik.
Iya, Ponunik iri sama Po Aminah.
Ponunik demen cari gara-gara.
Sekarang dia lagi ngeledekin Bang Rijal karena jadi supir taksi online.
Bang Rijal yang jadi supir, Ponunik yang kebakaran jenggot.
Masih cinta kali.